Gua aja yang tua begini masih mengharapin.
Supaya dapetin si Omas.
Lu cuman apa tuh
Berusaha kayak gue.
Gue biar tua begini, pantang nyerah.
Tahu tahu tahu tahu tahu ya.
Pergi dulu, Be.
Sok atuh mangga dileueut nya.
Ulah malu-malu lah, isin-isin atuh, sok atuh.
Ismi, ka dieu sok atuh buka pintu.
Biar Opi aja yang buka pintunya.
Terawih bareng kamu. Jadi nanti kalau
masih three tahun gak berjalan
Kamar kamu, aku tunggu.
Tante.
ini lagu adik
Tante Soraya. Saha? Asa terkenal.
Hai Jeng, apa kabar?
Saya mah baik-baik saja, tapi maafnya.
Teh hilap kenal di mana? Lupa.
Tapi situ mah pasti kenal saya kan, kalau tidak mah tidak mungkin datang ke dia. Ya?
Terima kasih, Jeng.
Hai, ini anaknya aku sama Mas Paul. Paulnya mana ya?
Bilang ini dari tadi, perlu apa?
Kurang ajar lu jadi pembantu juga.
Pembantu-pembantu nih gua.
Tau nggak bininya Paul?
Ih, nggak ada kayak begitu-begitu.
Bagaimana nih kayak begini caranya?
Siapa nih?
Lihat ini, ada perempuan aneh datang ke sini.
Paul, ini anak kita.
Perbuatan lu, ah? Ini perbuatan.
ini berbuatan lo
Maracanã.

eh gini lo ajak ajak orang orang yang diurusin
ini orang amor
ubah sesame deixar saya jatuh
jangan jangan jahat

iyi iyi ya empat kita diam turun ya

Kok buka bajunya kayak gitu sih?
Iya, gue mau ajak lu terawih bareng.
Ya, ini doang salah satu caranya.
Ya udah, bentar lagi aku keluar ya.
Loh, Jeng, kok kakinya berbulu?
Nggak pernah di wax ya?
Soalnya di Amerika, stocking Arab ini lagi laku, lagi tren gitu loh.
Sok atuh ibu-ibu jangan ketinggalan zaman.
Panjangkan ya bulu kaki.
Aduh, bisa mampus gue di sini.
Kok basah sih?
Bocor gini kan.
Kok bocor sih?
Sini, Bu.
Tah, tengok manehna dipanggil si.
Luki. Urang teh udah curiga.
Sok atuh buka eta wig.
Bangor pisan budak teh.
Ibu-ibu, aduh. Ih.
Asal you tahu ya.
I tidak sudi suami I punya anak dari orang yang lebih jelek dan lebih parah daripada si Oma si itu yang mirip banci lagi kayak begitu.
Kuntilanak.
Enak aja, urusin aja diri lu sendiri.
Ya muka lu bagus aja.
Memang kamu jelek.
Ah, anakku!
Lah perut kok bisa mingser begitu?
Oh.
Kurang aja.
Penipu kamu ya. Oh.
Ayo, ayo.
Ini laki tahu. Nih.
Nih.
Ki, hapus dulu.
Tuh make upnya. Masya Allah.
Dah, yuk. Yuk. Iya. Cepetan hapus, hapus.
Yaudah, yuk kita lari yuk. Ya, yuk. Oh, Ki, kayaknya kita sholatnya di masjid.
Ini aja ya. Boleh. Tapi.
Ketemu. Iya, Opi, aku seneng banget ketemu lo.
Soalnya ya gitu deh, kan khawatir.
Mumpung kita kumpul.
Kita langsung terawih aja.
Bukannya terawih malah ngerumpi.
Ini udah mau siap-siap, Pak.
Iya, lu galak bener sih. Tahu.
Kacida teuing eta jelema.
Balik. Berani-beraninya lagi kabur sama.
Si Luki, pikasebeleun Cilebeung. Kumaha?
Udah tahu saya teh orangnya panikan. Lihat aja.
Sudahlah Nyonya, mbok jangan dimarahin terus toh. Kasian kan Non? Mungkin dia jenuh di dalam rumah terus, jadi main deh.
Heh, yang nanya pendapat maneh teh saha?